Kembali bercocok tanam jagung di ladang, membantu orang tua di kampung halamannya di Desa Sumber Agung, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban.
Beginilah aktivitas harian yang kembali dilakoni Teuku Tegar Abadi, atlet loncat galah Provinsi Jawa Timur yang meraih medali emas pada ajang PON ke-20 Papua.
Putra kedua pasangan Muhammad Mohtar dan Nyak Daeng ini mampu loncat setinggi 5,15 meter dan memecahkan rekor Pekan Olahraga Nasional.
Capaian ini mengalahkan rekor sebelumnya yang diraih Nunung Jayadi asal DKI Jakarta setinggi 5,10 meter.
Tak hanya itu, Tegar juga telah meraih sejumlah medali dan piagam penghargaan di bidang olahraga.
Meski sederet prestasi telah diraih, Teuku Tegar mengaku masih bingung dengan masa depannya.
Tetap dijaga Mas kondisinya itu, wajib kalau itu Mas. Latihannya biasanya pagi, siang, atau sore? Pagi dan sore biasanya, siang rest. Pagi itu dalam artian kayak misalnya jogging, koordinasi.
Lebih ke sorenya tuh latihan yang masuk ke teknik.
Pesan buat KONI apa Pemkab Tuban lah.
Seenggaknya kok nggak ada apresiasinya gitu sama atlet.
Soalnya dalam mau berangkat kejuaraan PON pun kok nggak ada omongannya sama sekali ke atlet gitu loh.
Sekedar nanya kabar ataupun nanya kapan jadwal.
Pertaniannya kok enggak gitu loh.
Harapannya untuk olahraga PON ke depannya apa, Mas?
Pastinya ya bisa mendapatkan emas lagi lah di PON tahun depan, di PON Aceh.
Di balik kisah suksesnya, Teuku Tegar memiliki cita-cita sangat sederhana.
Dia ingin menjadi guru olahraga dan melatih olahraga atletik sambil bercocok tanam.
Untuk mewujudkan semua itu, Teuku Tegar mengambil kuliah jurusan pendidikan jasmani.

Dan Rekreasi di Universitas Nusantara Kediri.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.